Ya, kalau tadi kita meminta ketegasan dari pemerintah berkaitan dengan aturan soal pengawasan terhadap COVID-19.
Karena banyak terjadi kasus yang ini jauh dari apa yang kita harapkan, termasuk juga soal kerumunan.
Di topik berikutnya, ini soal keputusan yang juga menuai sorotan pada pekan ini.
Karena pemerintah akhirnya menetapkan kelompok bersenjata Papua sebagai teroris.
Cukup panjang sebetulnya Mas Revo dan juga Mas Elvan, kita sudah mengangkat dan juga membahas soal status kelompok bersenjata di Papua ini.
Sampai kemarin Menko Polhukam Pak Mahfud menyatakan demikian dengan dalih bahwa
Apa yang dilakukan oleh kelompok bersenjata tersebut sudah masuk kategori teroris, bahkan sudah sangat masif melakukan kekerasan.
Mas Elvan, saya ke Mas Elvan dulu. Bahwa kemudian kita tahu ada pro dan kontra soal keputusan itu.
Ada kelompok-kelompok yang menilai justru keputusan ini jauh dari upaya untuk menangani konflik di Papua.
Bagaimana kita melihat di tengah pro kontra soal penetapan kelompok bersenjata Papua ini, Mas Elvan?
Reinhardt, selama tahun 2021 saja yang baru berlangsung beberapa bulan ini.
Sudah 12 warga dibunuh, ya, dan sudah beberapa sekolah dibakar oleh KKB.
Nah kalau sudah ini yang dilakukan, terus kalau teroris apa lagi namanya?
Kemudian persoalannya ketika pemerintah menetapkan KKB sebagai teroris, kemudian ditentang atas nama HAM.
Sebetulnya kita harus tunggu gitu.
Kita harus tunggu. Pemerintah kan menetapkan sebagai teroris.
Tentu ketika menumpas teroris juga kan ada asas-asas HAM yang akan dilakukan.
Kecuali kemudian dilakukan gerakan militer, operasi.
Militer, itu baru kemudian itu melanggar HAM.
Saya kira upaya pemerintah ini benar menegakkan kemerdekaan di seluruh rakyat Indonesia ya.
Di seluruh NKRI karena NKRI harga mati.
Saya justru mempertanyakan sikap Gubernur Papua.
Itu yang kemudian mempertanyakan sikap pusat.
Jangan lupa gubernur itu juga tangan panjang dari presiden.
Dia mempertanyakan sikap pemerintah pusat dengan menyatakan bahwa.
Kalau mau menetapkan KKB sebagai teroris, pemerintah harus izin kepada Dewan Keamanan PBB.
Nah, apa urusannya?
Sedangkan negara Indonesia adalah negara kesatuan yang berbentuk republik.
Yang berdaulat penuh atas negaranya.
Sepanjang itu dilakukan penumpasan sesuai dengan HAM tentu tidak apa harus sampai ke PBB.
Kemudian Gubernur Papua juga mempertanyakan dengan sangat keras bahwa.
Pendekatan untuk menyelesaikan masalah di Papua adalah pendekatan komunikatif.
Pendekatan tukar peluru.
Ini apalagi gitu.
Apakah benar kita akan melakukan tukar peluru dengan masyarakat Papua?
Tentu penumpasan akan dilakukan kepada.
Namanya kepada KKB.
Satu catatan yang harus menjadi catatan pemerintah adalah.
Masukan dari beberapa orang, beberapa tokoh yang menggarisbawahi soal HAM.
Menurut saya itu juga penting didengarkan oleh pemerintah di sisi lain.
Ketika melakukan penumpasan terhadap KKB harus dilakukan mapping yang sangat detail, yang sangat teliti.
Sehingga kemudian yang ditangkap, yang kemudian ditindak adalah KKB.
Bukan warga Papua yang tidak bersalah.
Saya pikir begitu, Reinhardt.
Oke, jadi begini ya Mas Elvan.
Apa pun status yang diberikan.
Mau itu kelompok bersenjata.
Kelompok separatis teroris.
Atau mungkin teroris sekalipun.
Sebetulnya bentuk penegakan hukumnya di lapangan seperti apa itu yang perlu kita soroti.
Agar kemudian tidak terjadi apa yang dikhawatirkan soal pelanggaran HAM tadi itu.
Saya kira betul sekali, Reinhardt.
Pemerintah kenapa mengambil kalimat yang sangat tegas misalkan sebagai teroris?
Jangan lupa lagi-lagi hari ini kita sedang dilanda serangan ya. Serangan.
Serangan dari COVID.
Ya, di mana itu menguras energi yang sangat besar.
Nah, di saat
Kayak gini pemerintah kemudian diganggu gitu apa.
Rakyat diganggu dengan KKB.
Yang beberapa hari-hari ini tentu sangat mengkhawatirkan.
Ada yang bakar sekolah, nembakin warga, dan lain-lain.
Dalam kondisi kayak gini.
Harus didukung gitu ketika dinyatakan sebagai teroris.
Ya, nanti tinggal kita harus mengawasi sama-sama.
Seperti apa proses penumpasannya gitu.
Itu yang harus kita awasi, Reinhardt.
Oke baik, Mas Revo.
Beberapa hari yang lalu ketika keputusan ini dikeluarkan.
Kita juga sempat mewawancarai langsung Menko Polhukam.
Pak Mahfud MD.
Dalam wawancara itu kira-kira yang kemudian saya rangkum adalah.
Kebijakan ini untuk melindungi masyarakat Papua.
Dan sudah di mapping mana wilayah-wilayah yang memang terdapat kelompok bersenjata.
Sehingga tidak terjadi offside soal HAM tadi itu.
Apa yang kita soroti, Mas Revo,
Di balik keputusan ini dan akan seperti apa?
Nanti yang perlu kita catat, kita perhatikan.
Bagaimana penegakan hukum yang terjadi di sana.
Agar tidak terjadi konflik.
Justru ini menjadi konflik yang baru.
Hal yang paling penting sebenarnya dalam konflik Papua.
Ini kan konflik yang berkepanjangan.
Yang terjadi sekitar 60 tahun ya.
Jadi hal yang paling penting itu sekarang adalah.
Bagaimana pemerintah pusat itu bisa merebut hati masyarakat Papua.
Terbukti selama ini.
Kita kalau melihat klaim dari Menko Polhukam.
Kalau data dari Kemenko Polhukam.
Tapi data lain juga menunjukkan.
Selama kurun waktu Januari sampai April 2021 ini saja.
Ada terjadi 17 kali kontak senjata.
Antara TNI dengan kelompok bersenjata di Papua.
Dan korbannya juga kemudian.
Korbannya juga terjadi di masyarakat sipil.
Ada guru, ada tukang ojek, pelajar.
Dan terakhir juga.
Tidak sedikit juga yang dari personil TNI kan dan polisi.
Dan terakhir satu brigadir jenderal.
Kepala BIN daerah Papua juga menjadi korban.
Nah, ini artinya menjadi sebuah persoalan yang cukup serius.
Untuk pemerintah bagaimana kemudian bisa mengatasi persoalan persoalan keamanan di Papua. Gitu.
Yang paling penting sekarang adalah dengan label teroris yang disematkan oleh pemerintah.
Maka pemerintah harus bisa yang tadi disampaikan oleh, yang beberapa hari yang lalu disampaikan oleh Pak Mahfud MD ya.
Paling penting sekarang adalah bagaimana mengidentifikasi siapa dan di daerah mana.
Terlebih siapa ya.
Siapa yang masuk dalam kategori teroris tersebut.
Karena jangan sampai kemudian.
Dengan adanya pelabelan teroris ini.
Maka jangan sampai terjadi salah tangkap gitu ya.
Karena konsekuensi dari undang-undang teroris itu ketika di label teroris itu cukup berat gitu.
Seseorang bisa ditangkap dan kemudian diperiksa selama berapa hari?
Tanpa proses status hukum gitu ya.
Jadi jangan sampai terjadi kesalahan tangkap dan sebagainya.
Kemudian apalagi kalau misalkan.
Terjadi apa namanya?
Penindakan di luar pengadilan gitu ya.
Penembakan terhadap seseorang yang di luar pengadilan.
Nah, ini karena kalau itu misalkan terjadi.
Maka merebut hati masyarakat Papua itu akan semakin jauh.
Sementara yang menjadi PR saat ini adalah bagaimana pemerintah Indonesia ini.
Bisa merebut hati masyarakat Papua.
Dan mendukung NKRI.
Yang mengklaim yang apa namanya.
Dan kalau misalkan pemerintah salah.
Salah melakukan treatment artinya.
Kalau itu menjadi lebih besar, maka persoalannya menjadi lebih serius.
Kalau misalkan memang ditujukan untuk meningkatkan keamanan di Papua.
Ya, itu sah-sah saja.
Tapi jangan sampai kemudian.
Ketika pelabelan teroris itu terjadi kemudian menjadi.
Masyarakat orang asli Papua kemudian menjadi salah tangkap.
sebagainya gitu ya. Ini.
Ini hal serius karena konsekuensi dari pelabelan terorisme itu.
Jadi hal yang perlu kita soroti bersama.
Dan kita terus sampaikan adalah.
Oke, kemudian melabeli kelompok bersenjata ini sebagai teroris.
Tapi pendekatan atau treatmentnya yang kemudian jangan sampai ini menjadi semena-mena.
Yang kemudian bisa memicu konflik yang bisa melanggar HAM.
Itu yang perlu kita soroti bersama.
Dan kita juga pegang janji pemerintah lewat Menko Mahfud kemarin di wawancara.
Bahwa pendekatan utama tetap adalah pendekatan kesejahteraan terhadap masyarakat Papua.
Bukan soal senjata.
Tapi juga ada ketegasan yang dilakukan.
Kita akan lihat bagaimana kemudian bentuk upaya pemerintah untuk bisa menyelesaikan masalah di Papua.
terutama berkaitan dengan kelompok bersenjata
Mas Elvan, terima kasih sudah berbagi perspektif editorial terhadap dua topik yang kita soroti pada pekan hari ini.
Sehat selalu, Mas.
Usai jeda kami akan segera kembali dengan informasi polisi menutup akses jalan menuju Pasar Tanah Abang.
Imbas membludaknya pengunjung.
Tetap bersama kami.